Apa jangan-jangan lo jealous ya gue deket sama Putri sekarang?
Gue cuman berusaha untuk ngejagain sahabat gue dari cewek two face kayak lo.
Jujur ya Mel, gue sih lebih percaya Naomi daripada lo sekarang.
Kayaknya lo ngedeketin Putri sama Tante Nawang itu cuma sebagai taktik lo buat menjauhin pangeran sama Putri.
Oh ya, nanti kalau misalnya jam kuliah kita nggak beda jauh, lo balik bareng gue aja lagi.
Boleh, nanti gue kabarin lo ya kalau udah selesai kuliah.
Karena yang mau gue obrolin sama Putri gak ada urusannya sama lo.
Jangan mau, Put. Lo jangan percaya sama Naomi.
Kenapa Mel ngebatin kayak gitu? Kenapa dia gak bolehin gue percaya sama Naomi?
Ya udah kalau gitu kita ke taman yuk.
Apalagi kemarin Naomi udah bantuin pencarian gue sama pangeran di hutan.
Duluan ya, Mel.
Sebenernya mau ngomongin apa sih ke Putri? Awas aja ya. Kalau
Sampai dia pengaruhin.
Lo larang Rizky buat pergi ke UK ya.
Gue gak mau dia pergi, Put.
Gue tau lo deket banget sama Rizky.
Dan gue tahu dia pasti dengerin lo.
Dia pasti nurut sama lo.
Gue tuh udah pernah bujukin Rizky.
Supaya dia nggak pindah ke London.
Tapi Rizky tetap gak mau dengerin gue.
Kayaknya emang tekad dia udah bulet banget deh buat pindah ke London.
Lo bujuk dia ya sekali lagi aja.
Gue gak mau dia pergi, Put.
Kenapa sih gak lo aja sendiri yang coba ngomong sama Rizky?
Siapa tahu dia bisa dengerin lo.
Kan dulu kalian berdua pernah deket kan?
Jangankan ngebujuk dia.
Ngobrol sama gue pun dia gak mau, Put.
Kayaknya dia bener-bener benci sama gue.
Gue tahu gue salah.
Gue tahu gue udah nyakitin dia dulu.
Dan gue sekarang bener-bener nyesel, Put.
Gue mau memperbaiki semuanya sama Rizky.
Gue cuma butuh satu kesempatan.
Buat gue bisa buktiin ke dia kalau gue udah berubah.
Semua cara udah gue lakuin.
Buat minta maaf sama Rizky.
Tapi gak ada satupun yang berhasil, Putri.
Yang ada dia malah mau ninggalin gue ke London.
Satu-satunya orang yang bisa bantuin gue.
Please tahan dia, Put.
Supaya dia gak pergi ninggalin gue.
Gue tau kok.
Lo juga gak mau kan kalau ditinggalin sama sahabat lo?
Gue juga sedih banget.
Waktu tahu Rizky mau pindah ke London.
Tapi gue juga yakin, Om.
Rizky pasti punya alasan yang kuat.
Sampai dia memutuskan untuk pergi.
Bahkan ninggalin Indonesia.
gue juga tak mau
gue mau pergi ke london
Kalau itu bakalan berhasil.
Thank you ya, Put.
Gue tuh tau banget ya dari dulu lo kayak gimana sama Rizky.
Gue yakin banget.
Ke sini pasti Naomi bukan karena mau balikan sama Rizky.
Tapi karena ada niat lain.
Cit, bisa gak sih lo gak
Citra, gue tuh.
Cuma lagi.
Ada juga lo yang punya niat buruk kali, Mel.
Gue gak tahu ya Mel, apa yang lo lagi rencanain sampai-sampai lo mau deket sama Putri dan mau temenan dan sok peduli sama dia.
Tapi satu hal yang gue tahu, sahabat itu bakal ngedukung temennya di keadaan susah maupun apa pun keadaannya itu.
Dan bukan bikin sahabatnya jadi insecure.
Dan seorang sahabat gak mungkin kayak gitu, Mel.
Ternyata tadi pas gue ngompor-ngomporin Bu Nawang ada si Citra di rumahnya Putri.
Kayaknya gue mesti hati-hati deh di depan Citra. Dia gak gampang kemakan sandiwara gue dan mulai curiga sama gue.
Sumpah gue gak ngerti.
Apa jangan-jangan lo jealous ya gue deket sama Putri sekarang?
Gue gak jealous, Mel. Gue cuman berusaha untuk ngejagain sahabat gue dari cewek two face kayak lo.
Jujur ya, Mel.
Gue sih lebih percaya Naomi daripada lo sekarang.
Kayaknya lo ngedeketin Putri sama Tante Nawang itu cuma sebagai taktik lo buat menjauhin pangeran sama Putri.
Kok Citra bisa tahu sih rencana gue?
Apa sandiwara gue selama ini kurang meyakinkan ya?
Cit, udahlah. Gak usah nih kita urusin nih orang-orang ribet kayak dia nih.
Mending kita samperin tuh Putri sama Naomi.
Put, kalau kita ganggu nggak apa-apa kok. Kita pindah ke tempat lain aja.
Obrolan gue sama Putri udah selesai.
Oh iya Nom, Citra juga sahabatnya Rizky loh.
Jadi nanti Citra juga pasti akan bantuin kan buat bujuk Rizky supaya nggak pindah ke London.
Ya kan, Cit?
Thank you ya semuanya.
Gue gak tahu persis apa yang terjadi di masa lalu antara lo sama Rizky.
Kalau lo bener-bener udah nyesel.
Mungkin gak ada salahnya Rizky kasih Naomi kesempatan kedua.
Siapa tahu kalau mereka jadian lagi, Rizky bisa bahagia.